Saudara, langkah para caleg untuk melenggang menjadi wakil rakyat ternyata belum usai.
Gaduh dugaan kecurangan mewarnai proses penghitungan suara masih berlangsung di KPU.
Rasa was-was terjegal masih di masuk Senayan di injury time pun menghantui para caleg.
Tak heran, caleg kini mati-matian bahkan sampai adu urat demi menjaga perolehan suaranya.
Karena satu suara begitu berharga untuk memperoleh kursi wakil rakyat.
Seperti yang terjadi di Bekasi, Jawa Barat.
Rapat pleno rekapitulasi pemilu 2024 yang digelar KPUD Kabupaten Bekasi.
Di salah satu hotel di Cikarang Selatan.
Pendukung dua caleg menggeruduk lokasi rekapitulasi dan meminta penghitungan suara dihentikan.
Massa menduga ada kecurangan dan dugaan penggelembungan suara.
Yang merugikan calon anggota legislatif di dua partai yang berbeda.
Polisi dan TNI sampai turun tangan untuk mengamankan sejumlah orang yang memicu kericuhan.

Pleno rekapitulasi suara di Cikarang ini harus dihentikan sementara. 3 hari.
Kecurangan yang dilakukan oleh.

Laporan ke Panwas juga belum masuk. Makanya ada lewat WA.
Kami juga dia keberatan kalau ini dilanjutkan.
Ribut-ribut soal penghitungan suara tak hanya ke antar caleg dari beda partai.
Namun caleg yang masih satu partai pun bisa juga ikut ribut gara-gara suara.
Seperti yang terjadi di rapat konsolidasi PDIP Kecamatan Weru, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Pemicunya gara-gara kebijakan partai yang akan menggeser salah satu caleg peraih suara tertinggi.
Dengan caleg yang perolehan suaranya jauh di bawahnya.
Kebijakan ini membuat ratusan kader PDIP kecewa.
Menurut mereka menuntut agar caleg suara terbanyak yang dilantik.
Bila tuntutan ini tidak dipenuhi, para kader akan mendatangi kantor DPC PDIP dan akan mengundurkan diri secara massal.
Kami hanya menuntut, kami hanya pengen Mbak Tiwi ataupun Arista itu dilantik menjadi anggota dewan.
Sesuai dengan PKPU nomor 5 2024 pasalnya 51 tentang penentuan anggota dewan dengan suara terbanyak sesuai MK.
Ya, lain cerita dengan caleg DPRD Provinsi Jawa Timur asal Kepulauan Kangean dari Partai Gelora.
Muhammad Sadi meluapkan emosinya.
Kepada panitia pemilih Kecamatan Kangayan, Sumenep, Jawa Timur karena perolehan suaranya hilang.
Ia mengaku ada sekitar 750 suaranya hilang.
Sandi pun memprotes mengapa hasil rekapitulasi menyatakan ia tidak memperoleh suara sama sekali.
Sementara itu, Komisioner KPU Sumenep menyatakan, sesuai regulasi, perolehan suara yang dibacakan dari hasil PPK dianggap sah dan final.
Jika ada caleg yang komplain, caleg diminta untuk mengisi form keberatan untuk disampaikan saat rekapitulasi tingkat Provinsi Jawa Timur.
Saya juga heran, nyampainya di kabupaten heran.
Karena saya juga punya mertua saya di Kangayan, terus saudara-saudara Kangayan, pesantren kami juga di Kangayan.
Tidak ada suara sama sekali untuk provinsi.
Apabila ada keberatan yang sudah selesai di tingkat kecamatan, itu tidak bisa diajukan kembali di tingkatan berikutnya.
Karena luapan emosi kekecewaan dari para caleg dan juga massa pendukung yang tak terbendung, tak jarang sejumlah petugas jadi korban kemarahan.
Ketua PPK Kecamatan Gane Barat Utara, Halmahera Selatan.
Ia jadi korban pemukulan dari salah satu saksi dari paslon Prabowo Gibran untuk wilayah Halmahera Selatan.
Diduga pelaku tak puas dengan penjelasan korban soal dugaan pengurangan suara pada pasangan Prabowo Gibran.
Pelaku yang menyimpan dendam lantas menyerang korban saat rapat pleno rekapitulasi.
Akibatnya, korban mengalami luka memar di kepala.
Itu ada.
Maka cross check mana yang benar, pasti nanti bisa diketahui dari data itu.
Tidak boleh misalnya menggunakan kekerasan untuk melakukan hal-hal yang di luar substansi ya.
Fenomena calo suara ternyata tak pernah absen di setiap pemilu.
Seperti yang ditemukan seorang caleg DPRD Provinsi Jawa Timur yang melaporkan.
Anggota PPK di Kabupaten Sumenep, Jawa Timur.
Karena diduga menjadi calo perolehan suara untuk caleg.
Caleg ini mengaku ditawari oleh calo untuk memenangkan suaranya.
Dengan harga untuk satu suara caleg dihargai Rp25.000.
Ahmad Suhaimi, caleg DPRD Provinsi Jawa Timur dari Partai Demokrat.
Melaporkan seorang oknum PPK Guluk-Guluk.
Ia mengungkap modus pelaku, yaitu menawarkan tarif Rp25.000.
Untuk satu suara di tingkat DPRD provinsi.
Saat melapor ke Bawaslu, korban melampirkan bukti pesan dengan oknum PPK.
Dan siap diaudit forensik untuk membuktikan keterlibatan oknum PPK ini.
Saya juga melaporkan oknum BPK di Guluk-Guluk yang secara aktif.
Saya merasa dirugikan dengan semua ini.
Pertarungan berebut suara rakyat rupanya menimbulkan dampak tersendiri.
Bagi para caleg, bahkan tim suksesnya.
Yang tampaknya kemungkinan belum berhasil.
Banyak politisi atau calon legislatif yang tidak memperoleh suara yang cukup.
Karena mengalami masalah kesehatan fisik.
Seperti cerita dari caleg di Banyuwangi, Jawa Timur.
Diduga karena perolehan suaranya tidak sesuai target.
Seorang caleg di Banyuwangi, Jawa Timur ini.
Menarik kembali bantuan paving block yang sudah diberikan kepada warga.
Penarikan ini dilakukan sehari setelah pencoblosan.
Padahal tadinya paving block ini akan dipasang di jalan perkampungan yang rusak.
Nah, kalau yang ini bukan menimpa calegnya.
Melainkan seorang tim sukses dari caleg dari salah satu partai.
Serta meminta calon anggota legislatif DPRD Kota Cirebon yang dijagokannya.
Guncangan yang dialami salah satu tim sukses itu.
Sudah menjual dua sepeda motor dan tanah miliknya.
Untuk modal memenangkan calon yang dijagokannya.
Ya saudara, dari penelitian dilakukan tim Kompas ID.
Bisa mencapai sekitar 10 hingga 20 miliar rupiah.
Sedangkan gaji dan tunjangan yang diterima anggota DPR itu sekitar
Sampai 60 juta rupiah per bulan.
Angka ini tidak cukup untuk menutup ongkos politik yang sudah dikeluarkan.
Padahal uang bermiliar-miliar rupiah yang dirogoh para caleg untuk ongkos politik.
Lolos mendapat kursi wakil rakyat.
Sudah kejam, mahal pula ongkosnya.
Pendaftaran caleg selalu ramai peminatnya.
Ya, menjadi wakil rakyat memang jadi salah satu cara.
Para anggota dewan ini bisa amanah.
Dan dengan cara terhormat.